Anda kembali di CNN Indonesia Today, banjir di Jakarta telah merendam sejumlah titik di ibu kota, tak terkecuali kawasan bisnis di Kemang, Jakarta Selatan.
Hingga Minggu sore, kawasan elit ini masih dibersihkan. Toko dan restoran masih tutup. Kerugian yang dialami diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Banjir di Jakarta telah merendam sejumlah titik di ibu kota, tidak terkecuali di kawasan elit Kemang, Jakarta Selatan.
Daerah ini telah terkepung banjir sejak Sabtu dini hari sekitar pukul 1 pagi dan baru mulai surut pada Sabtu sore. Dan saat ini pun sedang dalam proses pembersihan.
Meski dipenuhi dengan bangunan mewah seperti restoran dan juga hotel, namun kawasan ini tetap menjadi langganan banjir di ibu kota.
Meski demikian, banjir kali ini disebut menjadi banjir yang terparah.
Hingga Minggu sore, petugas Dinas Sumber Daya Air dan Pemadam Kebakaran masih membersihkan kawasan bisnis di Kemang.
Jakarta Selatan.
Air yang masih menggenangi sejumlah titik seperti di basement gedung disedot oleh petugas pemadam kebakaran, kemudian dibuang ke Kali Krukut.
Selain petugas, warga dan sejumlah pelaku usaha juga sibuk menyelamatkan barang-barang yang tersisa.
Restoran Tamani, Kemang, Jakarta Selatan salah satu tempat yang terendam air.
Supervisor rumah makan tersebut, Chandra, memperkirakan kerugian yang dialami restoran mencapai ratusan juta rupiah.
Properti bisnis berupa komputer,
Meja, kursi, pendingin makanan, dan lainnya terendam air luapan Kali Krukut selama berjam-jam.
Ruangan dalam restoran penyedia santapan ala barat ini digenangi air setinggi paha orang dewasa atau kurang lebih 1 meter.
Kita nggak sempat buat evakuasi barang-barang yang ada di resto.
Mau nggak mau paginya baru saya ke sini lagi, udah hancur semua barang-barangnya.
Kalau untuk yang rusak banyak.
Mulai dari barang mentahnya itu juga banyak yang sebagian rusak.
Untuk seperti CPU komputer itu juga banyak yang rusak karena posisinya tenggelam semua.
Terus untuk meja, sofa itu rata-rata rusak semua.
Paling tinggal yang besi-besi aja yang nggak rusak.
Meja-meja jati kita ngambang semua, rusak semua.
Seperti tisu semua itu nggak bisa diselamatin.
Untuk kerugian ya sekitar ya ratusan lah.
Tak banyak yang bisa dilakukan.
Sejumlah toko dan restoran pun memilih berhenti beroperasi sementara hingga kondisi benar-benar membaik.
Saat ini upaya menyelamatkan barang-barang dan properti bisnis terus dilakukan.
Namun, upaya membersihkan gerai dari sisa lumpur akibat banjir tersebut terkendala saluran listrik dan air yang padam.
Pada saat yang sama, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi Jalan Raya Kemang, Jakarta Selatan.
Gubernur melihat kondisi beberapa kafe dan juga Kali Krukut.
Ia menyampaikan apresiasi kepada para petugas pemadam kebakaran, Dinas Sumber Daya Air, hingga masyarakat DKI Jakarta yang telah bekerja sama menanggulangi banjir sehingga genangan air di Jakarta tidak berlangsung lama.
Sekarang sudah mulai sudah kering semuanya, jadi mudah-mudahan nanti masyarakat bisa segera beraktivitas kembali.
Saya ke sini untuk memastikan, menyaksikan dari dekat dan menyampaikan apresiasi kepada teman-teman yang bertugas.
Kesempatan ini saya juga ingin sampaikan penghargaan, terima kasih, apresiasi kepada warga, kepada organisasi-organisasi sosial, organisasi kemanusiaan, kemudian juga organisasi kemasyarakatan yang ikut membantu warga Jakarta di masa sulit ini.
Menurut Gubernur Anies, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyiapkan tempat tinggal sementara bagi warga yang terkena dampak banjir.
Saat ini masih ada 10 tempat pengungsian yang masih aktif.
Sebelumnya ada 44 tempat pengungsian yang tersedia.
Tempat tersebut memfasilitasi kebutuhan harian hingga masyarakat dapat berkegiatan kembali.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Banjir seakan jadi permasalahan klasik di ibu kota Jakarta yang selalu melanda tiap tahunnya.
Bukan hanya permukiman warga, banjir juga merendam wilayah-wilayah yang menjadi lokasi strategis bagi pusat kegiatan.
Bisnis di Jakarta dan sekitarnya.
Banjir besar yang kembali melanda Jakarta pekan kemarin membuat pelaku usaha yang terdampak kian terpuruk.
Kami bahas bersama Sarman Simanjorang, Wakil Ketua Dewan Pertimbangan Kadin DKI Jakarta.
Selamat pagi Bang Sarman, apa kabar?
Selamat pagi Mas Aldi, salam sehat dan semangat selalu.
Salam sehat dan semangat selalu.
Bang Sarman, banjir ini bisa dikatakan musibah tahunan.
Namun 2 tahun belakangan memang di Jakarta cukup parah ya.
Tahun ini catatan dari Kadin bagaimana?
Catatan kami memang begini.
Memang kalau kita lihat banjir tahun 2020 dengan 2021 ini.
Kalau kita bandingkan memang lebih parah yang tahun 2020.
Hanya memang untuk tahun 2021 ini adalah lokasi-lokasi yang tadinya tidak terkena banjir.
Saat ini banjir dasarnya luar biasa.
Ya katakanlah seperti misalnya jalan tol ya.
Tol itu dulu-dulu nggak seperti parah begitu.
Nah, kalau kemarin kita lihat banyak sekali masyarakat yang terjebak sampai bertahan di sana berjam-jam.
Tidak bisa lewat.
Nah, kemudian juga salah satu tempat kuliner yang paling top di Jakarta, Kemang.
Ini juga menurut hemat kami tidak separah.
Tahun ini parah sekali.
Kalau dibanding yang tahun-tahun yang lalu tidak begitu.
Tapi kali ini memang kita lihat sangat dahsyat sekali.
Jadi artinya bahwa apa pun kalau yang namanya banjir di Jakarta.
Pasti akan sangat sangat mempengaruhi berbagai aktivitas usaha dan bisnis di DKI Jakarta.
Nah, untungnya Mas Aldi bahwa.
Banjir kemarin ini di hari Sabtu.
Jadi nggak bisa kita bayangkan kalau itu terjadi hari kerja.
Itu udah semakin banyak kerugian kita.
Tapi yang jelas memang di masa seperti saat ini.
Tanpa banjir pun pelaku-pelaku usaha sudah sangat-sangat berat ya.
Tapi dengan adanya banjir kemarin itu.
Nah, tentu sangat-sangat berdampak terutama kepada sektor-sektor perdagangan, Mas Aldi.
Oke, Bang Sarman, kalau kita melihat ini banjir yang kemarin terjadi.
Juga sampai melumpuhkan sektor-sektor strategis seperti jalan dan lain-lain begitu.
Tapi kalau melihat banjir yang tiap tahunnya terjadi.
Bagaimana sebetulnya mitigasi soal banjir yang terjadi tiap tahun di DKI Jakarta?
Kemudian disampaikan kepada para pelaku usaha?
Ya, jadi memang kan setiap banjir.
Kita kan dari pelaku usaha juga pasti melakukan suatu evaluasi ya.
Jadi artinya kita sangat-sangat berharap agar kiranya ke depan.
Pemerintah dalam hal ini, pemerintah DKI Jakarta, pemerintah pusat melalui PU,
Maupun daerah-daerah penyangga ibu kota.
Bagaimana mampu mengendalikan dan mengurangi daripada dampak banjir ini.
Kami melihat memang sudah ada perubahan.
Contoh misalnya banjir tahun ini kita lihat di daerah-daerah strategis di DKI Jakarta.
Seperti misalnya daerah-daerah Glodok misalnya, daerah Kelapa Gading.
Yang selama ini juga menjadi pusat perdagangan kita.
Mungkin daerah-daerah di Selipi misalnya.
Nah, kita lihat praktis tidak begitu signifikan banjirnya kemarin.
Malah ini pindah, artinya ada perbaikan.
Akan tetapi mungkin apakah dari sisi pemeliharaan yang harus konsisten misalnya.
Kemudian juga bagaimana agar tanggung jawab daripada daerah-daerah penyangga.
Karena bagaimanapun air yang mengalir itu kan datangnya dari hulu.
Yaitu ada dari Bogor, dari Depok, ya kan.
Jadi artinya ini harus semakin ditingkatkan.
Sehingga apa? Sebaik apa pun pembangunan drainase di DKI Jakarta.
Tapi kalau kiriman air itu dari hulu itu masih tinggi.
Tentu memang ini juga menjadi satu kendala.
Jadi ini harus simultan gitu bahwa tanggung jawab banjir ini.
Bukan hanya tanggung jawab DKI Jakarta.
Akan tetapi juga di sana juga adalah daerah-daerah penyangga.
Jadi ketika ada perbaikan di DKI Jakarta,
Seharusnya juga harus diikuti juga dengan perbaikan-perbaikan yang signifikan di daerah-daerah penyangga, Mas Aldi gitu.
Bang Sarman, ini saya ingin mengetahui.
Sebetulnya ada tidak sih sistem seperti early warning atau peringatan dini?
Bagi lokasi lokasi strategis pusat bisnis begitu di Jakarta.
Kemudian yang bisa memitigasi adanya datangnya banjir.
Sehingga bisa meminimalisir terjadinya risiko-risiko kerugian besar akibat banjir yang terjadi tiap tahun ini.
Sebenarnya kalau di kawasan-kawasan perdagangan.
Itu sebenarnya ada.
Cuman kan yang jelas bahwa datangnya banjir ini kan nggak bisa dipastikan.
Misalnya kalau kita lihat kejadian pada tahun 2020.
Malah itu pas tahun baru Mas itunya, gitu loh.
Pas tahun baru.
Nah, biasanya orang berpikir bahwa menjelang Imlek biasanya banjir itu akan datang.
Nah, kadang-kadang memang ramalan cuaca ini yang tidak menentu.
Nah, sehingga kadang-kadang ya pengusaha-pengusaha kita kan apa namanya tidak begitu bisa memastikan gitu.
Kapan banjir itu datang.
Katakanlah seperti tahun ini misalnya ya.

Orang kan tidak menyangka bahwa banjir ini akan terjadi.

Di awal-awal Februari, ya kan. Jadi.
Jadi seperti ini.
Tapi yang jelas memang bahwa pengusaha-pengusaha sudah siap sebenarnya mengantisipasi banjir ini.
Kadang-kadang yang saya katakan tadi.
Kapan waktunya ini menjadi suatu pertanyaan gitu Mas Adi.
Jadi kapan waktunya itu masih belum tepat.
Tapi kalau kita bicara soal kerugian.
Bang Sarman melihat bagaimana tempat tempat yang terdampak banjir.
Lokasi-lokasi strategis yang terkena.
Dan juga mungkin kegiatan produktivitas yang akhirnya terhenti.
Karena adanya banjir ini.
Bisa tidak sih dikalkulasikan sebetulnya berapa rupiah kerugian yang dialami?
Oleh sektor usaha pada banjir di tahun 2021 ini?
Gini Mas Aldi, terus terang kalau tahun yang lalu kan kami bisa membuat suatu kalkulasi.
Atau hitung-hitungan perkiraan.
Waktu itu kan tahun yang lalu kita perkirakan hampir mencapai 1 triliun ya.
Tapi untuk tahun ini, Mas Aldi, terus terang.
Pertama, ini kan kondisi yang tidak normal.
Artinya bahwa saat ini kita masih pada posisi masa pandemi.
Di masa pandemi ini kita tahu sudah banyak restoran yang tutup.
Banyak toko-toko yang tutup.
Banyak UKM-UKM yang tutup.
Bahkan juga kita tahu pusat-pusat destinasi wisata di Jakarta juga boleh dikatakan juga sebagian tutup.
Jadi dengan data-data yang kami miliki memang kami agak sulit memprediksinya.
Karena ini keadaan tidak normal.

dan tidak normal

Dalam keadaan masa pandemi ini aja.
Pengusaha-pengusaha kita, apalagi sektor perdagangan ini sudah sangat-sangat berat.
Nah, harapannya sebenarnya pada akhir-akhir minggu weekend ya, seperti hari Sabtu kemarin.
Ya, ada peluang lah untuk menambah omset ya, untuk bisa memperbaiki cash flow-nya.
Tapi kan kemarin sirna semuanya karena banjir.
Jadi artinya bagi pengusaha saat ini ya sudah jatuh tertimpa tangga pula gitu.
Jadi kalau ditanya masalah kerugian Mas Aldi, memang kita agak sulit memprediksi, saya katakan tadi.
Karena data-data di kami ini kan semua sudah berubah.
Contoh misalnya retail.
Retail di Jakarta itu ada lebih kurang 400 di Jabodetabek.
Itu sebagian sudah ada yang tutup.
Restoran misalnya di DKI Jakarta itu ada sekitar 3.957 restoran.
Itu juga sudah banyak yang tutup.
Jadi dengan adanya angka-angka yang berubah ini, ya kami agak sedikit kesulitan gitu.
Tapi kalau dari sisi angka Mas, kita yakin bahwa kerugian tahun ini tidak sebesar tahun yang lalu gitu loh.
Masih di angka ratusan miliar lah gitu.
Karena cuma satu hari full banjirnya, kemudian hari Minggu kita lihat juga sudah mulai pelan-pelan surut.
Dan hari ini kelihatan sudah sangat normal gitu.
Jadi karena data-data tadi Mas Aldi, karena adanya banyak pengusaha-pengusaha kita yang sudah tutup.
Sehingga kami memang agak kesulitan untuk menghitung daripada kerugian.
Baik dari sisi perdagangan maupun dari sisi transportasi dan logistik.
Oke, apa yang kemudian dibutuhkan oleh dunia usaha untuk recovery atau bangkit kembali dari musibah banjir ini?
Ya, tentu harapan kami memang bahwa di tengah kesulitan seperti ini.
Ya, pemerintah harus peka ya, bagaimana agar kita ini mampu bertahan ya.
Misalnya berbagai stimulus, berbagai relaksasi atau mungkin keringanan-keringanan harus.
Harus betul-betul diperhatikan oleh pemerintah.
Bagaimana kebijakan yang membuat pengusaha-pengusaha kita ini bisa survive, bisa bertahan hingga badai COVID ini berlalu.
Ya, contoh misalnya Mas Aldi yang kami selalu sampaikan misalnya.
Bagaimana pengusaha-pengusaha kita ini diberikan keringanan dalam berbagai hal cicilan.
Mungkin ada pengusaha-pengusaha kita saat ini yang harus mengembalikan kewajiban cicilan pokok atau bunga ke bank misalnya.
Nah, ini pemerintah diharapkan juga memberikan suatu keringanan.
Apakah itu nanti sampai dengan akhir tahun ini misalnya keringanan itu, atau dibebaskan juga dari cicilan misalnya.
Ini sesuatu yang sangat-sangat diharapkan oleh dunia usaha saat ini.
Karena ya dengan kondisi saat ini mampu bertahan aja udah syukur gitu.
Jadi tidak lagi berpikir mencari untung, tapi bagaimana untuk mampu bertahan.
Nah, ini menjadi harapan kita.
Yang kedua adalah ya.
Tentu katakanlah kebijakan-kebijakan yang lain.
Misalnya kalau ada kewajiban pengusaha memberikan apakah itu dalam retribusi atau apakah itu pajak.
Misalnya katakanlah seperti PPh pasal 21 misalnya.
Nah, ini juga kami sangat berharap pemerintah juga bisa memperpanjang.
Dan banyak kemarin Mas Aldi yang kebijakan-kebijakan pemerintah, kami harapkan itu dievaluasi efektivitasnya di lapangan.
Kemudian juga ada yang masa berlakunya sampai dengan bulan April atau bulan Maret tahun.
Kami harapkan itu sampai bisa diperpanjang sampai akhir tahun ini.
Karena kita tidak tahu sampai kapan COVID ini, apakah itu nanti ke depan juga masih ada banjir, kita tidak tahu.
Yang jelas bahwa kita ingin ya tidak ada lagi pengusaha-pengusaha yang tutup.
Nah, itu dia karena.
Tidak ada lagi pengusaha-pengusaha yang mem-PHK-kan, merumahkan pekerjanya.
Akan tetapi bagaimana mampu mendorong pengusaha untuk bertahan dulu hingga nanti dikatakan badai.
Ini COVID ini bisa berlalu dari tengah-tengah kita, Mas Aldi.
Baik, Bang Sarman.
Tadi dikatakan juga karena sudah seperti bagai jatuh tertimpa tangga pula.
Artinya memang butuh lebih banyak stimulus relaksasi bagi dunia usaha agar bisa bertahan dari pandemi dan juga musibah-musibah lainnya dan saat ini pasca banjir.
Terima kasih Bang Sarman Simanjorang, Wakil Ketua Dewan Pertimbangan Kadin DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Selamat pagi Bang, sehat selalu.